Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di kediaman Mike Mohede di Bintaro, Tangerang Selatan.
Iwan, bagaimana suasana rumah duka siang ini?
ya baik terima kasih putri
Dan memang hingga siang ini rumah duka masih dipenuhi para pelayat maupun tamu yang datang.
Untuk memberikan rasa bela sungkawa maupun penghormatan terakhirnya.
Terhadap artis Mike Mohede yang meninggal dunia pada Minggu sore kemarin.
Dan beberapa rekan artis yang sudah tiba di sini tadi pada pagi hari.
Antara lain adalah Baim Wong serta ada Kerispatih juga.
Dan selain itu juga ada dari kalangan politisi seperti Tantowi Yahya.
Yang rencananya juga Tantowi yang tadi juga sudah tiba di sini.
Dan memberikan rata penghormatan terakhirnya kepada artis Mike Mohede.
Dan rencananya nanti pada sekitar pukul 2.30.
Mantan Presiden Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono juga akan tiba di sini.
Untuk memberikan penghormatan dan bela sungkawanya kepada artis Mike Mohede.
Informasi yang kami terima, mantan Presiden SBY nanti akan berangkat.
Di Cikeas sekitar pukul 1.30 siang.
Jadi perkiraannya sampai di rumah duka ini pada pukul 2.30.
Namun demikian memang beberapa personel dari Paspampres sudah tiba di sini.
Dan melakukan semacam pengamanan atau meninjau lokasi di sini.
Sebelum kedatangan mantan Presiden SBY nanti. Putri.
Iwan, apa respon teman-teman Mike yang datang dan Anda temui tadi?
Apa kesan mereka terhadap seorang Mike Mohede?
Sebenarnya beberapa dari teman-teman rekan maupun.
Dari rekan-rekan artis maupun bahkan wartawan sendiri.
Merasa terkejut dengan kepergian dari Mike Mohede ini.
Karena kepergiannya yang sangat tiba-tiba. Jadi informasi yang kami terima sementara.
Bahwa pada saat sebelum meninggal dunia Mike Mohede tersebut.
Dia sedang bermain PlayStation dan kemudian dia mengaku merasa lelah.
Dan kemudian dia tidur siang dan ketika tidur tersebut.
Ketika dibangunkan oleh kerabatnya ternyata dia tidak bisa bangun.
Kemudian dibawa ke rumah sakit dan ternyata ia sudah meninggal.
Jadi kepergian Mike Mohede tersebut sangat mendadak dan sangat membuat terkejut.
Bagi keluarga, kerabat, rekan sesama artis, bahkan wartawan sendiri pun.
Juga sangat terkejut dengan keadaan tersebut.
Karena itu mereka sendiri ramai-ramai di sini untuk menyatakan bela sungkawanya.
Dan juga rasa hormat terakhirnya kepada artis Mike Mohede.
Baik, terima kasih Iwan Hermawan dari kediaman Mike Mohede.